Saudara, jamaah haji lansia dan resiko tinggi.
Menjalani pemeriksaan kesehatan di masing-masing sektor.
Yang tidak bisa melakukan wukuf di Arafah secara mandiri.
Screening untuk memantau kembali kesehatan.
Jamaah haji lansia dan resiko tinggi.
Screening kesehatan fokus pada sejumlah penyakit.
Yang paling banyak menjadi penyebab kematian jamaah.
Hasil screening juga menjadi rekomendasi.
Apakah jamaah dapat wukuf di Arafah secara mandiri?
Atau harus safari wukuf dengan bantuan petugas.
Tahun ini, bidang layanan lansia dan disabilitas.
Mengalokasikan layanan safari wukuf bagi 300 jamaah lansia.
Sedangkan KKHI menyiapkan 152 kuota untuk jamaah sakit.
Dari KKI kita melakukan pendekatan pelayanan ke jamaah.
Mulai besok kita akan menjalankan Poliristi.
Dengan cara menyapa ke sektor.
Jadi kita turunkan tim dokter spesialis ke sektor.
Untuk memeriksa, membantu kloter.
Apabila ada jamaah Risti dengan keluhan.
Maka akan kita periksa ulang.
Dan ini mungkin nanti akan jadi rekomendasi.
Apakah bagaimana aktivitas jamaah.
Dan mungkin bisa juga bisa jadi rekomendasi.
Apakah bila jamaah ini tergolong punya penyakit?
Apakah bisa juga dijadikan rekomendasi.
Untuk safari wukuf lansia.
Untuk mengetahui seperti apa skema safari wukuf.
Kita akan tanyakan langsung ke jurnalis Kompas TV.
Lalu seperti apa persiapan safari wukuf?
Untuk jamaah lansia dan sakit?
Selamat siang waktu Indonesia.
Memang tengah menyiapkan skema.
Kemudian jamaah haji yang sakit.
Skema ini tengah disusun.
Akan disiapkan hotel transit.
Nanti jamaah yang akan disawat.
Kemudian pada tanggal 9 Dzulhijjah.
Mereka akan dibawa menggunakan.
Berupa bus, kemudian mobil.
Rencananya dilakukan mulai tanggal 7.
Yang akan mendapat fasilitas.
Akan didata oleh PPIH.
Targetnya pada tanggal 1 Juni.
Tepatnya, maaf maksud kami.
Tepatnya pada tanggal 8 Juni.
Siapa saja jamaah yang akan dibantu.
Untuk melakukan safari wukuf.
Nah, sejauh ini memang proses.
Ini dilakukan di sektor-sektor.
Di mana jamaah haji tinggal.
Hingga nanti pada tanggal 1 Dzulhijjah.
Seperti apa kondisi kesehatannya.
Kondisi jamaah hingga saat ini.
Memang kebanyakan di hotel-hotel ini.
Di mana kondisi suhu.
Hingga 46 derajat Celcius.
Jamaah sendiri dihimbau untuk rutin.
Kemudian istirahat yang cukup.
Dan tidak melakukan aktivitas.
Baik aktivitas ibadah di Masjidil Haram.
Maupun ziarah di tempat tempat lainnya.
Dan sejauh ini yang perlu kami sampaikan juga.
Dan mereka berasal dari 349 kloter.
Para jamaah sudah menempati.
Sekitar 170 hotel yang telah disiapkan.
Yang tersebar di 5 wilayah.
Di daerah kota Mekah.
Nah, jamaah haji sudah melakukan.
Yang tiba ini langsung melakukan umroh wajib.
Kemudian yang sudah melakukan umroh wajib.
Melakukan ibadah di daerah sekitar masjid di.
Di daerah dekat dengan hotel.
Dan berkaitan dengan rencana Armuzna.
Yakni Arafah, kemudian Musdalifah dan Mina.
Ini ada keringanan untuk para jamaah haji.
Lansia maupun resiko tinggi.
Di mana para jamaah haji lansia.
Yang sakit dan resiko tinggi.
Mendapatkan keringanan, yakni diperbolehkan.
Harus diwakilkan ke petugas.
Ada yang menggantikan untuk melakukan.
Selain itu juga akan dikenakan nanti.
Semacam dam, fidyah atau denda.
Agar nanti keabsahan hajinya.
Baik, terima kasih Imron Fahim.
Tadi sudah disiapkan skema-skema.
Semoga dalam perjalanannya tidak ada.
Penambahan jumlah jamaah haji.
Terima kasih Imron Fahim dari Mekah, Arab Saudi.